Terima kasih Pak Ketua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua.
Pemohon, kemarin kami menerima sejumlah berkas yang sampai di mahkamah.
Tapi itu perlu ada poin poin penting yang diklarifikasi.
Silahkan dibawa ke depan persidangan.
Ini sampel saja yang kami pilih.
Dipilih secara acak.
Dan tolong agak ke tengah supaya hakim bisa juga melihat.
Agak ke tengah ke sana.
Nah, itu dibuka sekalian.
Sekali lagi ini sampel supaya bisa diperlihatkan.
Kita perlihatkan semua di ruang sidang ini.
Pak Bambang dan para kuasa hukum dari pemohon.
Seharusnya pagi ini kita akan mengesahkan berkas yang menurut pemohon.
Itu adalah alat bukti yang tanda terimanya kemarin berbunyi begini.
Telah diterima sejumlah berkas dari pemohon perkara nomor.
1 PHP titik pres garis datar 17 Romawi 2019.
Pada tanggal 18 Juni 2019 pukul 13.28 WIB.
Yang oleh pemohon dimaksudkan sebagai alat bukti.
Akan tetapi berkas pemohon tersebut tidak disusun.
Sebagaimana persyaratan suatu alat bukti.
Yang diatur dalam peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Pak Bambang dan teman-teman yang ada di pemohon.
Kami akan cek dulu untuk diverifikasi.
Tapi dengan fakta yang ada di situ.
Mungkin Pak Bambang bisa berdiri ke sini.
Di satu juga dari apa? Dari pihak terkait dan satu dari Bawaslu dan pemohon, disilakan.
Jangan dipegang dulu Pak Bambang, santai dulu.
Agak santai kita.
Dilihat dulu, nanti ikuti perintah hakim.
Nah, ini kan tidak bisa diverifikasi sehingga belum bisa disahkan pada pagi hari ini.
Karena berkas-berkas itu tidak disusun sebagaimana layaknya ketentuan yang ada dalam hukum acara.
Dan kelaziman yang berlaku di Mahkamah Konstitusi.
Kami mau memperbandingkan dengan awal yang diserahkan oleh pemohon, Pak Bambang.
Tolong diperhatikan ini dulu, nanti diskusi dengan timnya.
Ini yang diserahkan pertama ke kami, dibuat seperti ini.
Ini memang sesuai dengan hukum acara dan kelaziman yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Jadi setiap saat kami bisa mengecek P berapa, lalu apa benar atau tidak.
Dan itu yang disampaikan oleh jajaran kepaniteraan kepada kami.
Nah, dengan berkas-berkas yang seperti ini, kami tidak bisa melakukan verifikasi.
sehingga tidak bisa disahkan

Itu kami sudah periksa semuanya, pagi tadi kami sudah melakukan kayak sidak.
Sampai dengan berkas-berkas yang masih tersisa di luar itu, Pak Bambang.
Yang belum masuk ke ruangan ini.
Jadi itu masih ada di luar.
Dan oleh karena itu, sekalipun kami kemarin dalam persidangan mengatakan.
Bahwa pagi ini terakhir untuk diserahkan dan akan diverifikasi.
Kami tidak bisa.
Sebelum bisa memverifikasi, sebelum dilakukan dengan cara yang proper seperti ini.
Oleh karena itu, karena ini penting untuk proses pembuktian.
Saudara pemohon diberi waktu sampai pukul 12 melakukan proses yang layak seperti ini.
Kalau itu tidak terjadi, nah itu kami tidak bisa memverifikasinya.
Implikasinya itu tidak bisa disahkan dalam persidangan ini.
Nah, itu jadi.
Kami sampaikan ini supaya lebih layak dan terbuka.
Dan kami terpaksa melonggarkan waktu itu.
Memberi toleransi untuk bisa dilakukan yang layak seperti yang kami maksudkan tadi.
Ini contoh dari Pak Bambang sendiri.
Yang kami terima di awal.
Dan yang sudah disahkan dalam persidangan ini.
Kalau ada misalnya dalil mengatakan.
Ini kan kelengkapan tambahan dari bukti sebelumnya.
Yang sudah disahkan.
Dan itu kan belum diverifikasi.
Dan tidak bisa disahkan.
Tidak bisa dipersamakan statusnya.
Dengan bukti-bukti sebelumnya yang disampaikan.
Ya Pak Bambang ya, sudah dilihat semua ya.
Dan itu bisa dikerjakan oleh staf Pak Bambang.
Sampai pukul 12 siang nanti.
Dan tolong serahkan.
Dan nanti akan diverifikasi oleh staf kami selama istirahat siang.
Dan setelah itu akan disahkan.
Terima kasih, silakan kembali ke tempat.